Iya, bagus banget.
Saya sudah reservasi atas nama Benny Wijaya.
Sudah reservasi, Mas?
Udah atas nama Herman Rusdi.
Betul, dengan saya.
Bener kan, Pak?
Pasti yang kayak gini kelamaan dandan nih.
Ih, apaan sih, Kak?
Siapa juga yang lama, perasaan bentar doang.
Enggak.
Setengah jam itu lama.
Dari tadi kakak disuruh pulang cepet lagi.
Dia yang lelet gimana sih?
Enggak setengah jam itu.
Setengah jam tuh cepet banget, tau gak sih? Emang lama.
Yang penting sekarang.
Adik kamu ini malam ini kelihatan cantik banget ya nggak?
Abisnya kan papa sama Kak Deyan udah keren banget.
Jadi aku juga gak mau kalah.
Apalagi malam ini kita makannya di restoran.
Restoran yang mewah banget ya.
Udah pasti aku harus all out.
Masa iya aku makan di restoran mewah?
Tapi dandanannya biasa aja.
Kita berangkat sekarang kali ya.
Soalnya kalau nunggu kelamaan,
Nanti yang ada dia dandan lagi, Pa.
Kalau dia dandan lagi.
Nanti dia gambar alisnya lama banget.
Ntar tebel sebelah lagi.
Enggak, kok tuh.
Ini alisnya udah perfect banget.
Kayak gini masa dibilang tebal sebelah? Udah.
Sekarang kita pergi yuk.
Mumpung Reva nggak sadar kalau alisnya lagi di sebelah.
Kan, ah, papa mah ikut-ikutan Kak Dean.
Itu bukan mobil lu.
Siapa yang bawa tuh ke sini?
Apa jangan-jangan mobil udah canggih pakai remote control?
Konsep combro.
Siapa tuh orang?
siapa tuh orang
siapa tuh orang
Kayak artis Korea Selatan.
Yeay, itu bukan artis Korea Selatan.
Dari suaranya sih meyakinkan nih artis Korea nih.
Jangan terlalu nyengir.
Saya pikir tadi artis Korea, pas denger bukan.
Aku itu dandan biar maco kayak gini.
Nyesuaiin sama mobilnya.
Masa mobilnya keren?
Aku tuh dadane butek.
Gede banget lagi kacamatanya.
Mas, tadi aku waktu lewat di jalan.
Walah, cewek-cewek itu loh.
Pada terpesona ya, Mas.
Terpesona sama mobilnya.
Ya bukan sama aku.
Bener gua kan?
Sebenarnya mereka tuh bukan terpesona sama mobilnya atau Mas Budi.
Jidat Mas Budi kelebaran.
Silau buat mereka.
Aku itu datang ke sini disuruh sama bapak.
Jemput Mas Boy loh.
Mas Boy itu jangan sampai telat datang ke restoran Raffles, ya.
Nanti-nanti aja lah bilangin bapak.
Loh ya kalau Mas itu ntar-ntaran datangnya.
Aku yang dimarahin sama bapak ya, Mas.
Aku itu udah bawa baju salinnya Mas loh.
Bapak pesan sama aku.
Mas Boy itu dandannya yang rapi.
Mas itu mau dikenalin sama anak temannya dari bapak.
Maksud, maksud.
Ceweknya cantik gak?
Namanya juga Boy mau dikenalin sama cewek.
Kalau dikenalin sama cewek udah pasti yang cantik.
Kalau butek buat lu aja.
Eh, buat gua lu juga 11 12.
Masa sih Mas Pur itu tega sih?
Kalau aku dimarahin sama bapak.
Udah buruan, Boy.
Sejujurnya gue males banget datang ke sana.
Ya udah gue jalan.
Nah, gitu dong.
Yaudah gue titip motor ya.
Aku duluan ya.
Gue kepo deh sama ceweknya.
Lu kepo sama Mas Budi kali lu.
Tuh Mas Budi jangan sering-sering.
gigi nya kering
nanti dribuk aja
silakan tuan putri
Aku yang paling jelek.
Bukan bener, ternyata beneran keren restoran.
Gak salah pilih baju kan aku? Ya kan?
Kan udah Papa bilang, ini reviewnya tuh bagus, makanya Papa pilih.
Yuk. Kenapa sih Papa janjian di tempat kayak begini?
Jujur dari hati gue yang paling dalam, gue males sebenarnya.
Tapi mau gak mau demi orang tua gue.
Padahal harapan gue ditolak supaya gue lolos dari perjodohan ini.
Bagus kan? Iya, bagus.
Selamat malam, Mbak.
Saya sudah reservasi atas nama Benny Wijaya.
Mari ikut saya, Pak.
Malam, Mbak. Udah atas nama Herman Restu.
Betul, dengan saya.
Kok kamu datang tidak dengan pakaian yang rapi sih, Boy?
Kan Papa sudah ingatin kamu pakaian yang rapi.
Kita sekarang berada di restoran yang mewah.
Kan Papa sudah ingatin sama Budi untuk siapkan ganti baju kamu.
Terus papa gak suka sama pakaian aku?
Papa mau komplain.
Langsung cabut aja, Pa.
Kamu jangan buat malu papa dong.
Kita ini.
Mau ketemu dengan sahabat almarhumah mama kamu.
Jadi kamu gak mau ketemu?
Ya sekarang orangnya mana, Pa?
Ya sabar, mereka masih di jalan kok.
Ya terus aku harus nunggu lagi.
Oke, kamu duduk dulu lah.
Kamu tuh lama banget sih jadi cewek.
Mas, sabar dong.
Jangan buru-buru gini ah.
Kita harus buru-buru.
Jangan sampai Om Herman itu kecewa.
Biar kamu tuh semakin mempesona gitu.
Eh, oke sih semua penampilan kamu mama suka.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Ntar ada yang kurang. Oh.
Kamu tuh kenapa sih kok pucat banget kayak orang sakit?
Pakai lipstick dikit ya sayangnya.
Sini sini mama pakai lipstick.
Kamu lihat dari kaca, bagus deh.
Tuh, jadinya kan nggak pucet-pucet banget, sayang.
Duh, Ma, ini pasti norak ya?
jangan ajak lho